Sama kamu. Oke. Apa? Tapi mah, emang keburu ya? Udah jam segini loh. Udah, pokoknya semua mama yang atur ya, cantik.
Kamu tenang aja, beres.
Aduh, aku jadi deg-degan deh.
Aku gak nyangka semuanya berjalan secepat ini.
Sama, Mama juga kaget tadi pas ditelepon diajakin dinner.
Oke, aku ganti dulu ya.
Yang cantik ya, Sila.
Jeng, saya ada kabar mendadak nih.
Saya mau pakai jasa Jeng dong untuk make upin saya.
Bawa juga ya sama Jeng.
Satu lagi yang kostumnya bagus-bagus tuh.
Aduh, namanya jeng siapa?
Iya, Jeng Erina, betul.
Saya minta tolong Jeng Erina juga bawakan baju yang bagus.
Karena saya mau ada dinner yang mewah pada malam hari ini.
Oke, kalau gitu saya tunggu sekarang juga ya.
Terima kasih Jeng Hesti.
Sampai ketemu di sini ya.
Sebentar lagi Hilda akan jadi besan yang kaya raya.
Biasanya juga Papa sibuk sama kerjaan Papa.
Orang aku sakit aja papa malah lebih milih pekerjaan papa.
Apa kan ketimbang ngurusin aku? Kenapa sekarang tiba-tiba ngajak dinner?
Kalau kamu marah sama papa, karena papa gak pernah punya waktu sama kamu.
Tapi bukan berarti.
Papa gak peduli sama kamu, Nak.
Untuk kali ini, Papa harap kamu bisa datang ya.
Karena papa mengundang sahabat almarhumah mama kamu.
Aku tahu, Pa.
Ini pasti ada sangkut pautnya sama omongan Papa tadi sore kan?
Tapi maksud aku kenapa terlalu cepat bikin pertemuannya?
Papa hanya ingin mewujudkan permintaan terakhir mama kamu, Boy.
Boy, pas Papa bilang, Papa mau ngatur waktu untuk pertemuan ini.
Kamu gak nolak kan?
Iya, aku tahu.
Cuman maksud aku nggak malam ini juga, Pa.
Aku gak ada waktu, aku masih ada urusan.
Ini aja aku masih di luar sama teman-teman.
Kamu selesaikan dulu urusan dengan teman teman kamu.
Dinner ini jam 8 malam, Boy.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Oke, aku akan datang.
Tapi ingat ya, Pak.
Aku ngelakuin ini semua cuman karena mama.
Kalau begitu kamu jangan telat ya.
Papa tunggu kamu di rumah.
Nanti kita sama-sama ke Resto Raffles.
Papa sudah reservasi tempatnya.
Enak jadi.
Ya beli.
Masih aja beli satu lagi.
Untung ada aku.
Gimana gak mau jamuran coba?
Lah ya.
Daripada dibawa jalan.
Kamu itu tugasnya untuk membersihkan semua mobil-mobil di sini.
Sebetulnya aku tuh terpesona banget ya, Pak.
Mobil Bapak tuh banyak banget, Pak.
Sebetulnya Mas Boy itu paling keren pakai mobil ini, Pak.
Tapi sayang, Mas Boy itu lebih suka naik motor.
Kok jam segini Boy belum datang ya?
Harusnya kan dia sudah siap-siap.
Kok gak diangkat-angkat ya sama Boy?
Jangan-jangan dia sengaja nggak datang.
Mungkin Mas Boy itu lagi asik, Pak, sama teman-temannya.
Jadi dia tuh nggak sadar kalau HP-nya berdering.
Suruh dia datang ke restoran Fresh.
Jangan sampai telat.
Biar saya pakai mobil sendiri.
Kalau gitu saya ambil motor dulu ya.
Eh, Bud, Bud, Bud, sebentar.
Kamu sebaiknya pakai mobil Boy aja.
Suruh Boy pakaian yang rapi.
Jangan sampai berantakan.
Saya nggak enak dengan teman saya.
Karena saya dan teman saya.
Mau mengenalkan anak perempuannya pada Boy.
Kamu siapkan pakaian yang rapi.
Saya berangkat duluan.
Akhirnya kamu tuh jalan juga.
Dia nggak tahu menahu soal kasus.
Penculikan adiknya ke Ribu.
Yang pasti gue sih sama sekali gak percaya sama omongan dia.
Dan yang penting gue udah ngasih peringatan keras.
Gue bilang sama dia untuk semua geng serigala.
Jangan pernah ganggu anak-anak warrior lagi.
Karena gue gak bakal tinggal diam.
Ini nggak bisa didiemin.
Karena mereka udah mengancam keselamatan anak warrior.
Kita tuh cuma takut aja, Boy, kalau mereka makin nekat.
Kita harus kasih tahu anak-anak.
Kalau perlu kita serang aja mereka.
Justru gue menghindari itu, Ger. Ya.
Tapi kalau nggak digituin, mereka neror kita terus, Boy.
Lo gak percaya sama gue?
Kalau mereka masih kayak gitu.
Itu jadi urusan gue sama Mondi nantinya, Ger.
Dan gue mau minta tolong sama kalian berdua.
Untuk kasih tahu semua anak-anak.
Sementara waktu mereka harus waspada.
Jangan ada yang keluar keluyuran sendiri.
Sampai harus masuk ke geng serigala.
Lo pikir lo doang yang ngerasa kayak gitu?
Gak mungkin gue mau anak-anak warrior.
Apalagi mereka masih sibuk banget.
Jalanin bisnis selundupan kayak gini.
Lama amat mereka.
Anak Benny Wijaya itu harus all out.
Bisa aja, Pak.
Lagian juga kalau aku tampil berantakan.
Kayaknya tetap keren deh.
Kamu tuh harus tahu.
Kamu tuh kalau begini kelihatan lebih keren ya.
Lama banget dandan aja.
Biasalah cewek kalau dandan gimana.
Bener kan, Pak?
Emang dandannya yang lama.
Ih, apaan sih, Kak?
Siapa juga yang lama, perasaan bentar doang.
Setengah jam itu lama, dari tadi kakak disuruh pulang cepet lagi.
Dia yang lelet gimana sih? Lelet sembarangan, enggak, aku nggak lelet ya. Dia aduh,
Tahu gak sih? Emang lama.
Udah, yang penting sekarang.
Adik kamu ini malam ini kelihatan cantik banget.
Udah keren banget.
Jadi aku juga gak mau kalah.
Apalagi malam ini kita makannya di restoran Raffles.
Restoran yang mewah banget ya.
Udah pasti aku harus all out.
Masa iya aku makan di restoran mewah?
Tapi dandanannya biasa aja.